Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Connected di tengah ketidakpastian.
Kapan pandemi COVID-19 ini akan berakhir?
Pemerintah tengah bersiap menuju pola hidup kenormalan baru.
Nah, di DKI Jakarta salah satunya misalnya.
Sejumlah ruang publik perlahan dibuka di masa PSBB transisi ini.
Namun masyarakat tentunya harus waspada.
Karena ancaman tertular COVID-19 di tempat publik masih mengintai.
Pemerintah tengah bersiap untuk memberlakukan new normal.
Atau pola hidup baru yang beradaptasi dengan pandemi COVID-19.
Sejumlah ahli menilai Indonesia belum siap memasuki fase tersebut.
Salah satu indikator yang menjadi pertimbangan adalah
Indonesia belum melewati gelombang pertama pandemi.
Yang bisa melonggarkan ketika sudah dipilih.
Satu strategi yang disebut dengan PSBB atau lockdown ini.
adalah negara yang memang sudah melewati puncak, ini IDL-nya.
Melewati puncak dari kurva epideminya.
Dan bukan negara yang saat ini atau sedang dalam proses meraih puncak.
Karena akan sangat seperti yang disampaikan Dr. Iwan itu.
Karena saya menyampaikan tidak hanya ada potensi ini.
Kita belum mencapai puncak ya, masih di gelombang pertama.
Tidak hanya ada potensi yang disebut gelombang kedua dan ketiga.
Tetapi ada juga yang disebut dengan the second peak, the third peak.
Jadi ada potensi terjadinya puncak kedua, puncak ketiga.
Ketika kita lengah, abai.
Pelonggaran PSBB yang diikuti dengan pemberlakuan pola hidup baru.
Setidaknya harus memenuhi kriteria yang telah ditetapkan oleh.
Lembaga Kesehatan Dunia (WHO).
Langkah untuk melonggarkan PSBB juga harus mempertimbangkan.
Indeks penularan COVID-19 yang biasa disebut reproduction number atau RT.
Jadi tanggung sedikit lagi.
Ya. Dikit lagi, kalau di Indonesia ini kita bisa jadikan.
Bisa lebih banyak lagi penduduk yang tinggal di rumah.
Kita akan mencapai, artinya di bawah satu, artinya penularan virus ini bisa terkontrol.
Kita kemudian bisa coba untuk relaksasi.
Hal senada disampaikan Presiden Jokowi saat memberi arahan terkait penerapan tatanan norma baru.
Kepada tim gugus tugas COVID-19 pekan lalu.
Menurut Jokowi, pembukaan sebuah daerah untuk menetapkan tatanan norma baru.
Wajib melalui tahapan yang mengacu pada protokol kesehatan dari pemerintah dan WHO.
Di DKI Jakarta misalnya, sebelum penerapan new normal, Pemprov DKI memasuki masa PSBB transisi.
Sejumlah ruang publik mulai dibuka secara bertahap sejak 5 Juni lalu.
Terbaru, di masa PSBB transisi pekan kedua, 80 mal di Jakarta kembali dibuka.
Namun dibukanya sejumlah tempat publik membuat masyarakat mesti lebih waspada.
Mengutip survei dari laman mlife.com yang bertanya kepada empat ahli kesehatan di Amerika Serikat,
Lalu memeringkat tingkat risiko penularan dari 1 hingga 10.
Hasilnya, bar berada di urutan pertama tempat paling berisiko.
Stadion olahraga, tempat gym, gereja, dan taman hiburan menyusul di peringkat kedua.
Sekolah dan tempat berenang umum ada di peringkat ketiga dengan risiko level 7.
Sementara itu, restoran, taman bermain, salon, dan bioskop memiliki tingkat risiko level 6.
Sedangkan mal, pesawat, dan pantai memiliki tingkat risiko level 5.
Empat dokter yang diwawancarai mlive.com merujuk lima faktor ketika mempertimbangkan.
Seberapa besar risiko dari aktivitas yang dilakukan.
Di antaranya, apakah kegiatannya di dalam atau di luar

Dengan orang lain, waktu paparan, tingkat kepatuhan, dan tingkat risiko pribadi.
Kegiatan perekonomian perlahan kembali aktif seiring dengan masa transisi dan adaptasi menuju fase new normal.
Pembukaan sektor perekonomian pun harus dibarengi dengan pemetaan potensi munculnya.
Penambahan bahkan lonjakan kasus.

Pengawasannya? Sebelum kita bergabung dengan beberapa pakar, saya akan buka dulu. Ini ada.
Salah satu media di Michigan, Amerika Serikat. Boleh saya tampilkan di layar? Jadi namanya adalah MLive yang meminta 4 ahli public health atau 4 ahli kesehatan publik untuk memberikan scoring atau
Penilaian bagaimana risiko penyebaran COVID.
Ketika kita semua masyarakat menjalankan kegiatan sehari-hari. Oke, boleh saya minta ditampilkan di layar. Jadi media M Live ini selain meminta
Pendapat atau membuat penelitian dari 4 pakar kesehatan publik.
Ada beberapa faktor pertimbangannya sehingga ada skor-skor nantinya.
1 dengan sampai 10, jadi 1 itu adalah yang risikonya paling kecil atau paling rendah.
10 adalah yang risikonya paling besar atau paling tinggi.
Jadi faktor pertimbangannya ada 4, sambil kita tunggu saya minta untuk dibuka di layar.
Ada lima kurang lebih faktor pertimbangannya.
Apakah tempat publik itu indoor atau outdoor?
Artinya ada di dalam ruangan atau ada di tempat terbuka.
Kemudian jaraknya, waktu menghabiskannya.
Waktu menghabiskan berarti seberapa lama orang-orang yang beraktivitas di ruang publik tersebut menghabiskan waktunya.
Misalnya orang ada di coffee shop gitu ya, apakah 60 menit sampai dengan 1,5 jam, 90 menit atau seperti apa?
Kemudian bagaimana tingkat kepatuhan atau kesadaran.
Dan tingkat risiko seseorang. Apakah sudah bisa saya tampilkan?
Karena Anda harus lihat jelas bagaimana tempat-tempat yang dihasilkan atau yang dievaluasi, diteliti.
Sebenarnya ada 36 tempat, tapi kami akan hanya tampilkan ini ada kurang lebih 12 yang related lah ya.
Jadi paling tinggi itu sebenarnya ada di bar. Jadi ada di poin atau di angka di skor 9.
Paling berisiko, tapi kalau bar atau tempat hiburan malam tentunya tidak terlalu related dengan keseharian masyarakat Indonesia.
Hanya keseharian di beberapa negara. Kemudian ada restoran, kemudian mall, ada wisata seperti pantai, kantor.
Kita lihat kalau di sini yang paling rendah atau paling kecil risiko penularannya adalah di hotel.
Jadi hanya diberikan skor 3. Kemudian di atasnya ada kantor ya, itu yang ya ibaratnya.
Masih di bawah rendah lah, atau maksud saya masih di bawah sedang.
Antara rendah atau kecil sampai dengan di level yang sedang.
Itu tadi selengkapnya Anda bisa lihat penelitian yang dibuat oleh media MLive yang ada di Michigan ya, Amerika Serikat.
Nah, bagaimana pertanyaannya jika tempat-tempat ini dibuka? Seperti apa risikonya ya?
Kita nanti malam hari ini sesaat lagi kita akan coba meminta evaluasi dari masing-masing pakar.
Yang bergabung dengan saya malam hari ini sesuai dengan ilmunya masing.
yang bergabung dengan keseharian yang bergabung dengan keseharian
Sudah bergabung melalui sambungan Zoom. Yang pertama ada Dr. Jaka Pradipta.
Kemudian Dr. Jaka Prabdita merupakan dokter spesialis paru.
Kemudian ada ahli epidemiologi dan statistik FKM UI, ada Pak Pandu Riono.
Kemudian ada Prof. Amin Subandrio, Kepala Lembaga Biologi Molekuler Eijkman. Selamat malam Bapak-Bapak.
Selamat malam.
Oke, terima kasih. Mungkin sedikit banyak tadi sudah mendengar, tentunya tidak bisa disamaratakan dengan di Indonesia apa yang terjadi tadi atau apa yang masuk dalam scoring M Life ya.
Tapi saya akan ambil, saya akan minta evaluasinya bagaimana jika tempat-tempat publik berikut ini yang akan kita tampilkan dibuka.
Nah, risiko penularannya akan seperti apa? Bahkan sebenarnya beberapa sudah ada yang dibuka. Nanti silahkan dikomentari.
Sesuai dengan ilmunya masing-masing. Yang pertama saya akan coba ada enam tempat publik. Yang pertama ada sekolah.
Dr. Jaka, Prof. Amin, dan juga Pak Pandu. Boleh saya buka? Yang pertama ada sekolah.
Oke, sambil kita tunggu ya. Jadi nanti saya boleh minta pendapatnya, apakah sekolah ini masuk dalam tingkat risiko penyebaran yang rendahkah, sedangkah?
Tinggikah? Saya mungkin ke Pak Pandu dulu.
Pak Pandu, kalau kita berbicara mengenai pembukaan sekolah ya, jadi pembukaan sekolah kan kembali di zona hijau ini kan dilakukan secara bertahap.
Pandangan Anda seberapa tinggikah pembukaan sekolah ini nantinya? Rendahkah, sedangkah, atau tinggikah?
Karena kalau kita melihat risiko karakteristik yang terlibat di dalamnya siswa, guru, interaksi semuanya, Pak Pandu.
Sekolah saya menganggap risiko tinggi.
Tinggi. Kenapa Anda melihatnya tinggi?
Karena mereka pada umumnya sekolah itu padat dan dalam interaksi yang dalam ruangan yang menurut saya sangat tinggi dan perilaku anak sulit dikontrol walaupun sudah dianjurkan.
Jadi itu sangat tinggi dan walaupun dikatakan dalam zona hijau, karena zona itu tidak mengindikasikan apa pun.
Oke, walaupun masuk di dalam zona hijau artinya tidak ada jaminan bahwa pengendalian atau tingkat risikonya akan berkurang.
Walaupun sudah ada protokol kesehatan juga, Anda menilai itu masih tinggi?
Tinggi, bahkan sangat tinggi.
Bahkan sangat tinggi. Jadi Anda sangat tidak menyarankan sekolah dibuka dalam waktu dekat sesuai dengan evaluasi dari Kemendikbud kemarin ya?
Iya, saya kira harus ditunda.
Oke, saya ke Dr. Jaka. Dr. Jaka, soal sekolah Anda melihat kecil atau rendah, sedang, tinggi?
Ya, menurut saya risiko tinggi untuk sekolah, terutama untuk sekolah tingkat dasar yang memang anak-anak atau siswa-siswinya itu memang masih belum bisa diatur dengan baik gitu ya.
Dan edukasinya mungkin sulit kepada mereka. Dan seperti kita tahu juga di sekolah ruangannya tertutup, kemudian padat ya.
Dan untuk mengevaluasi masing-masing siswa itu sangat sulit.
Seperti kita ketahui, penyebaran kan secara droplet dan kontak. Jadi dua hal ini menurut saya susah diatur di sekolah.
Oke, termasuk juga bagaimana menyiapkan fisik, menyiapkan mental.
Karena kan kalau anak-anak ini sudah 3-4 bulan, kurang lebih hampir 4 bulan kan mereka belajar di rumah gitu.
Itu juga menjadi concern kah sehingga Anda menilai bahwa risikonya tinggi?
Iya, meskipun memang bisa.
Ini di rumah pun edukasi terus kita lakukan, namun tidak ada jaminan ketika mereka kembali ke sekolah, mereka bisa teredukasi dengan baik dan pencegahan bisa dilakukan.
Jadi dengan hal yang sekarang bisa dilakukan bisa maksimal, baiknya memang kita terus melanjutkan ini dulu hingga kasusnya benar-benar mereda. Oke, kalau di sekolah sebenarnya risiko kesehatan bagi anaknya apa concern Anda? Kemudian kalau untuk guru mungkin saja kan beberapa guru.

Di rumahnya. Nah, ini memang menjadi perhatian, apalagi juga ada guru di sana yang usia lebih tua dengan komorbid.
Sehingga memang risiko terjadi penularan di sekolah ini menjadi tinggi.
Oke, jadi dua orang sudah menilai bahwa risikonya tinggi untuk pembukaan sekolah.
Saya ke Prof Amin. Prof Amin, apa Anda juga satu suara dengan Dr. Jaka dan juga Pak Pandu?
Bahwa sekolah punya risiko yang tinggi ketika ini betul nanti akan dibuka walaupun sudah masuk dalam zona hijau.
Ya, ini udah dua di antara tiga udah bicara seperti itu. Saya tidak mungkin bicara yang lain.
Silahkan loh Prof kalau punya pendapat yang berbeda nggak apa-apa.
Ada tiga faktor sebetulnya yang perlu kita perhatikan ya.
Pertama tentu di daerah itu apakah kita sudah punya bukti kuat bahwa.
Transmisi atau penyebaran COVID-19 ini sudah bisa dikendalikan.
Tadi sudah disinggung, untuk sekolah itu tidak peduli merah, hijau, kuning, tapi risikonya tetap tinggi.
Artinya kita perhatikan di dua faktor yang berikutnya, yaitu pertama tersediaan fasilitas di sekolah.
Baik itu untuk menjamin.
Adanya physical distancing, apakah fasilitas untuk cuci tangan itu tersedia.
Apakah fasilitas untuk artinya pendidikan untuk misalnya etiket batuk dan sebagainya itu sudah diberikan.
Itu ketersediaan fisik sarana yang ada di sekolah.
Yang ketiga, ini yang paling penting, apakah masyarakat itu sudah cukup siap untuk
Memasuki fasilitas yang seperti sekolah gitu, di mana kita diharapkan ada physical distancing.
Kita harus pakai masker, kita harus mencegah supaya kontak langsung dan sebagainya.
Nah, kita lihat orang tua saja masih sulit, apalagi anak-anak.
Jadi kemarin kalau saya tidak salah.
Menyimak yang akan dibuka itu SMA dulu.
Berhasil, baru SMP ya bertahap, kemudian SD.
Karena itu bagian dari proses sosialisasi.
Tapi sekali lagi kita mesti pastikan dulu bahwa semua masyarakat dari orang tuanya sebetulnya.
Dari rumahnya itu harus betul-betul siap untuk memasuki itu.
Tapi memang saat ini.
Belum itu bisa dijamin tersedia, risikonya masih cukup tinggi.
Walaupun edukasi sudah berjalan.
Beberapa sekolah barangkali bisa menyediakan fasilitas yang bagus ya.
Tetapi rata-rata belum seperti yang kita harapkan.
Punya fasilitasnya, sarana prasarana, edukasinya pun udah 3-4 bulan dicekokin.
Ayo pakai masker, cuci tangan, segala macam protokol kesehatan tetap tidak cukup.
Tingkat tinggi untuk sekolah, jadi say no dulu untuk pembukaan sekolah.
Kita lanjut ke ruang publik berikutnya.
Ini yang menarik.
Kalau kantor, M Life bilang sebenarnya antara rendah dan juga sedang nih Bapak-bapak.
Karena kalau di kantor itu lebih gampang.
Artinya kantor punya standar sendiri, protokol kesehatan, karyawannya harus taat peraturan.
Kemudian kantor pun mungkin bisa memfasilitasi dengan pembuatan.
Akrilik, artinya ada pemisahan satu meja dengan meja yang lain.
Makan di kantin pun juga begitu.
Saya ke Pak Pandu lagi deh.
Pak Pandu dulu. Kalau
Kalau kantor rendah, sedang, tinggi atau sama kayak M Life?
Kalau memang terjamin bahwa ada social distancing.
Ya, karyawannya bisa bekerja berjarak berjauhan dan semuanya menggunakan masker.
Itu risikonya moderat, sedang.
Tapi kalau itu tidak dipatuhi, tinggi juga.
Karena mereka bekerja dalam ruangan.
Dan kita tahu bagaimana suasana kantor itu sebenarnya sebagian pekerja tidak bekerja.
Nah, ini yang berbahaya.
Chit chatnya kebanyakan itu justru yang berbahaya.
Berarti jam istirahatnya harusnya dikurangin itu Pak Pandu.
Dokter Jaka, jadi kalau di kantor gimana?
Apakah rendah, sedang, atau tinggi?
Jadi kalau misalnya tadi Pak Pandu bilang karena orang di kantor mungkin kebanyakan interaksinya, komunikasinya, ngobrol, makan bareng, apa rapat, meeting segala macam.
Ini kan akhirnya juga berhubungan bagaimana dengan tingkat atau sistem sirkulasi ya.
Seberapa berpengaruh itu, dokter?
Saya juga setuju nih.
Jadi memang menurut saya juga risikonya sedang.
Terutama kita lihat bagaimana perilaku masyarakat Indonesia dan memang bagaimana lokasi kantor yang memang saat ini jauh dari lingkungan tempat tinggal para pekerja.
Ini menyebabkan juga faktor risiko penyebaran COVID di lingkungan kantor.
Kita ketahui memang kantor-kantor di Jakarta.
Misalnya kita bahas ya.
Ventilasinya memang rata-rata tertutup.
Kemudian rata-rata juga para pekerja kita ini banyak yang merokok juga.
Jadi biasanya mereka ketika kantor ini banyak ngumpul-ngumpul, ngerokok ya.
Dan itu protokolnya nggak bisa dijalankan dengan baik dan benar.
Nah, sehingga memang ketika beraktivitas kembali keluar rumah, yaitu.
Ngantor gitu ya, tentu saja protokol harus dijaga ketat dan perilaku hidup.
Oke, jadi masih tergantung sedang ya berarti ya.
Ke Prof Amin Eijkman. Jadi gimana, Prof?
Ya, itu risikonya mungkin tidak setinggi tadi sekolahan, apalagi sekolah SD ya.
Karena kita harapkan pegawai kantor itu sudah bisa dikontrol.
Ya, diajari lah gitu ya.
Kita harapkan kesadarannya bisa lebih tinggi.
Tetapi yang lebih mengkhawatirkan saya adalah bagaimana mereka mencapai tempat kerja.
Jadi transportasi berangkat dan pulang itu yang kita lihat sehari-hari tidak bisa dikendalikan.
Karena mereka juga menyadari walaupun sudah di giliran kerja, tetapi transportasi belum sepenuhnya tersedia seperti sejak kalanya.
ya seperti misalnya dibatasi
Seperti misalnya dibatasi.
Uh,
Sekarang sudah berubah.
Kereta api misalnya, ada yang mendapat informasi hanya tersedia sampai jam 8 malam.
Nah, kita bayangkan orang yang bisa pulang malam, mereka tentu tidak akan melepaskan begitu saja kalau ada kesempatan untuk bisa naik.
Padahal itu sudah penuh.
Karena tahu setelah itu tidak ada lagi kereta.

nah itu yang lebih penting
Lebih memprihatinkan saya karena upaya kita untuk menjaga jarak menjadi nol sama sekali di dalam transportasi umum seperti itu.
Kita udah lihat gambarnya saben hari baik di peronnya maupun di dalam kereta api.
Kalau di ruang kerja memang tergantung dari kantornya.
Kalau kantor bisa ruangan yang cukup luas untuk setiap orang.
Itu barangkali agak rendah risikonya.
Tapi kalau kantornya modelnya cubicles, di mana jarak satu orang ke orang lainnya hanya sekitar 1 meter.
Dan mereka ya mungkin berkomunikasi dengan sebelahnya.
Memungkinkan terjadinya loncatan droplet dari satu orang ke orang lainnya.
Jadi untuk penilaiannya rendah, sedang, atau tinggi?
Sama dengan dua yang tadi, sedang?
Saya kira sih kalau dibagi tiga itu ya sedang lah.
Oke, sedang ya.
Jadi yang lebih dikhawatirkan adalah sebelum dan sesudah pegawai atau karyawan itu tiba di kantor ya.
Oke, Bapak-bapak, kita masih punya 4 lagi ruang publik.
Masih ada yang berikutnya akan dihadirkan juga sepertinya juga mengkhawatirkan, yaitu pasar.
Tapi kita akan jeda terlebih dahulu.
Nanti kita akan kembali ke Prof. Amin, kemudian Dr. Jaka dan juga Pak Pandu.
Kita jeda terlebih dahulu.
Sesaat lagi Anda tetap bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Oke, malam hari ini saya masih ditemani dengan tiga pakar kita.
Pak Pandu masih mengalami kendala jaringan.
Tapi nanti kita akan kembali dengan Pak Pandu.
Masih ada Dr. Jaka dan juga Prof Amin.
Tadi dua sudah ya.
Sekarang yang ketiga.
Kita akan ngomongin soal ruang publik berikutnya.
Ini yang paling mengkhawatirkan juga salah satunya adalah bagaimana ketika pasar itu dibuka, Prof Amin, Dr. Jaka.
Karena kita lihat beberapa gambaran kenyataan kemarin.
Orang walaupun lagi COVID.
Tetap semuanya berburu kebutuhan Lebaran.
Saya ke Prof Amin dulu deh.
Prof Amin gimana Prof kalau pasar rendah, sedang, tinggi Anda melihat?
Ya, kalau kita menggunakan kriteria yang sama seperti tadi, yaitu di tempat itu ya, di workplace itu, di pasar.

Apakah kita menjamin physical distancing?
Apakah kita bisa menjamin ada tempat cuci tangan yang memadai?
Apakah kita bisa menjamin bahwa pengunjung pasar itu termasuk pedagangnya itu menjaga etiket, artinya tetap pakai masker dan sebagainya.
Kita sudah melihat contohnya banyak bahwa itu banyak diabaikan.
Dan itu memang menunjukkan bahwa di poin yang satu lagi.
Kesadaran masyarakat itu masih belum seperti yang kita harapkan ya.
Jadi kelihatannya ini seperti kata pakar komunikasi.
Kalau mereka tidak care, tidak peduli, maka mereka tidak akan melakukan apa pun ya, artinya yang ya seperti kita harapkan.
Jadi ketika sudah sibuk berdagang, sudah komunikasi dengan.
Antara pedagang dengan pembeli, mereka sering kali sudah lupa.
Dan ada satu lagi yang saya sayangkan juga ketika petugas datang untuk melakukan pemeriksaan, mereka malah menolak ya.
Artinya cenderung beramai-ramai untuk menolak.
Dan itu tentu mengancam petugasnya ya.
Nah, itu menunjukkan bahwa mereka sebenarnya belum menyadari bahayanya.
Dan apa saja yang harus mereka lakukan.
Oke, jadi kalau untuk pasar, Prof Amin, Anda kasih penilaian masih ada di rendah, sedang, atau tinggi?
Itu termasuk yang risikonya tinggi.
Tinggi, oke. Saya ke Prof Pandu. Prof Pandu juga sudah, Pak Pandu maksud saya sudah bergabung kembali.
Pak Pandu, kita ngomongin soal pasar. Bagaimana pasar ini punya risiko yang cukup besar kalau tadi Prof Amin sampaikan.
Padahal sekarang sebenarnya kalau di DKI sendiri sudah ada pemberlakuan kan.
Sistem ganjil genap untuk kios, kemudian pengaturan protokol kesehatan dan sebagainya.
Tapi banyak yang juga mensaksikan sebenarnya pasar ini bisa jadi potensial sekali untuk sumber klaster baru ya.
Jadi klaster baru yang muncul dari pasar dan rentan terhadap penularan.
Anda melihat bagaimana, Pak Pandu?
Oke, kita melihat pasar.
Sekarang pasar kan pasar tradisional.
Pasar tradisional itu ada yang pangan dan non pangan.
Jadi yang non pangan biasanya kios dan bank tertutup.
Dan itu cukup tinggi karena berada di ruang tertutup, walaupun sudah diusahakan tidak mungkin terjadi supaya tidak banyak orang yang datang dengan membatasi jumlah pedagang.
Tapi kerumunan orang kan di dalam pasar itu sangat tergantung pengunjung sebenarnya, bukan pedagang.
Nah, ini harus diantisipasi.
Kalau pasar pangan tradisional, nah ini biasanya di ruang terbuka.
Tapi biasanya juga terdesakan karena ruangnya tertutup, terbatas.
Dengan demikian juga sebenarnya ini sulit diatur.
Apalagi semua pasar tradisional itu menggunakan cash gitu kan.
Jadi harus ada interaksi, harus bicara, harus ada tawar menawar.
Ini yang membuat jadi bersikut.
Cukup tinggi, apalagi kalau mereka tidak menggunakan masker.
Nah, ini yang menurut saya tergolong pasar ini masih berisiko tinggi.
Oke, masih tinggi juga.
Dokter Jaka berikutnya.
Anda setuju dengan dua senior Anda, ada Prof. Amin dan juga Pak Pandu?
Rentan sekali dengan penularan karena interaksinya masih banyak sekali di sana.
Kalau kita lihat di negara-negara lain ya, pasar mungkin masuknya ke risiko rendah ya.
Tapi kalau kita lihat bagaimana realita di Indonesia.
Memang pasar masuknya risiko tinggi.
Karena banyak perilaku-perilaku yang susah diawasi di sana, apakah itu penjual atau pembeli.
Kemudian banyak pasar juga yang sirkulasi udaranya tidak baik, yang memang susah untuk dimodifikasi.
Dan juga bagaimana cara transaksi kita, benar tadi seperti Pak Pandu sampaikan bahwa.
Cash gitu ya, dan banyak barang-barang kotor di sana yang memang akan sangat susah kita pantau dengan cuci tangan gitu.
Jadi memang menurut saya untuk pasar di Indonesia itu masuk ke resiko yang tinggi.
Oke, masuk ke risiko yang tinggi.
Semua satu suara.
Saya ke next berikutnya.
Nah, ini dia nih mall yang jadi sasaran orang-orang masuk ke masa transisi ini.
Semua udah gerah banget berbulan-bulan di rumah.
Saya mau ke siapa dulu ya? Dokter Jaka deh.
Kayak Dokter Jaka kan kayak paling muda nih di sini mewakili milenial mungkin.
Katanya yang ke mall itu hanya yang boleh yang sehat, tapi memastikannya kok agak susah ya.
Siapa siapa saja kemudian yang bisa masuk ke mal, tapi pengawasannya akan seperti apa?
Potensial risikonya seperti apa?
Ya, kalau menurut saya mal masuk ke dalam resiko sedang ya.
Kenapa? Karena pada mal modifikasi itu masih cukup bisa kita lakukan gitu ya.
Dari masuk ke dalam mal, kemudian bagaimana SOP di dalamnya, bagaimana pengawasan bisa dilakukan secara ketat dibandingkan dengan tempat-tempat yang sebelumnya kita bahas tadi.
Jadi memang dan umumnya juga mal meskipun memang ruangannya tertutup tapi cukup luas.
Sehingga kita bisa mengatur misalnya orang yang masuk ke dalam toko diatur jumlahnya.
Kemudian misalnya di koridor kita bisa atur jangan sampai orang mengantri dan lain-lain.
Jadi menurut saya mal itu masih bisa kita modifikasi sehingga resiko penularannya menjadi sedang.
Oke, apakah anak-anak lansia masih perlu ke mal atau harus dibatasi juga kayak misalnya di

iya tentu saja pembadatan itu masih ada
Pembatasan itu perlu kita lakukan.
Dan kita juga menilai skala prioritas kapan kita pergi ke tempat tempat tersebut.
Apabila memang tidak perlu sekali kita lakukan, sebaiknya memang kita tunda.
Jadi pergi ke mall itu bukan lagi menjadi ajang cuci mata, namun memang sesuai kebutuhan apa yang kita butuhkan.
Betul, sekarang udah online semua ya soalnya ya. Oke, saya ke Prof Amin deh.
Prof Amin dulu. Prof Amin, kalau mall, pusat perbelanjaan seperti apa?
Apakah sama potensinya, risikonya ini dengan pasar yang mungkin juga memunculkan klaster baru?
Padahal kan mungkin kalau mall pusat perbelanjaan kan karakternya juga beda-beda, kelasnya pun juga beda-beda.
Iya, kalau kita lihat mall, terutama mall yang modern, mungkin mereka bisa melakukan modifikasi.
Artinya memberi fasilitas agar jaga jarak satu.
Satu pengunjung dengan pengunjung lain itu bisa difasilitasi.
Kemudian lift itu bisa tombolnya bisa dimodifikasi yang touchless gitu ya.
Kemudian eskalator dan sebagainya itu juga bisa dimodifikasi seperti tadi gambarnya, satu orang dengan orang lain jaraknya bisa diperjauh gitu ya.
Jarak 1 meter dan sebagainya.
Masuk toko juga begitu.
Tetapi yang sering kali sulit untuk dikendalikan adalah justru tempat makan di dalam mal.
Kita tahu orang ke mall itu sebagian besar bukan untuk belanja.
Tapi untuk cari ngadem, cari dingin, kemudian cari makan.
Nah, kalau kita lihat hari-hari misalnya ya.
Mungkin sehari-hari enggak ya. Kalau.
Di weekend itu Sabtu Minggu, cuma Sabtu Minggu.
Food court itu juga cenderung padat ya, walaupun sekarang sudah diatur mejanya dijarang-jarangin.
Tapi kalau satu keluarga makan di situ pasti akan digeret-geret lagi mejanya didekatkan.
Nah, itu juga yang salah satu.
Titik di mal yang harus diperhatikan.
Jadi harus tetap harus dikurangin.
Tapi kalau dibandingkan dengan pasar tradisional tentu agak berbeda ya.
Karena ya tadi kita di mall masih bisa pakai kartu kredit, ya kartu-kartu yang lainnya, tidak perlu cash.
Kita bisa lebih bersih, sebentar-sebentar bisa cuci tangan mungkin.
Jadi rendah atau sedang nih, Prof?
Oh, itu sedang ya. Sedang ya.
Dibilang rendah juga tidak sih.
Oke, jadi ya masih ada di antara dua itu ya sebenarnya ya.
Oke, tapi tidak setinggi pasar.
Berikutnya ke Pak Pandu.
Pak Pandu, gimana kalau soal mall, pusat perbelanjaan?
Ini kan kalau ke mall kan orang tujuannya macam-macam.
Jadi ada yang di mall tuh ada.
Ada bioskop, ada gym, ada food court, ada toko, banyak sarana fasilitas hiburan untuk anak.
Atau sarana hiburan untuk orang dewasa juga.
Nah, ini yang membuat risikonya sangat bervariasi.
Ini yang menurut saya sih kalau memang dan waktu begitu masuk mall juga masih banyak antrian karena harus diperiksa suhu dan sebagainya.
Ini kan bisa otomatis.
Kayak di bandara kan sekarang otomatis kita ketahui mana yang suhunya panas gitu.
Jadi yang penting menghindari antrian dan kalau menonton juga apakah harus sudah beli tiket tanpa harus antrian dan sering kali juga beli makanan juga antrian.
Nah, ini yang menurut saya kalau itu belum diatur, itu masih risikonya tinggi.
Nah, itu yang menurut saya belum bisa dikatakan rendah karena saya belum ke mall nih.
Apakah sudah diatur belum?
Karena kalau enggak saya juga masih khawatir masuk ke mal kalau masih suasananya yang tadi saya khawatirkan masih ada kerumunan.
Masih ada kemungkinan orang yang tidak pakai masker, masih ada antrian.
Nah, itu yang harus dihindari.
Oke, jadi faktor pertimbangan.
Masih menganggap saat ini mal masih tinggi.
Mual masih tinggi, oke.
Justru ini berbeda nih dengan dua yang lainnya.
Mall tinggi untuk Pak Pandu, Dr. Jaka, Ikman, dan.
Dari Prof Amin, dari Eijkman justru ada di level yang sedang ya.
Oke, tidak apa-apa, kita masih akan bahas lagi dua ruang publik, tapi kita akan jeda terlebih dahulu, Bapak-bapak.
Kita akan kembali sesaat lagi, pastikan Anda tetap bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Oke, berikutnya kita akan bahas tempat publik adalah transportasi umum.
Bapak-bapak, Pak Pandu, Dr. Jaka, Prof. Amin.
Oke, soal transportasi umum nih gimana nih?
Saya ke Pak Pandu dulu deh.
Kalau misalnya tadi kan transportasi umum, kalau concernnya Prof Amin adalah.
Ini menjadi tempat ketika karyawan menuju ke kantor, kemudian juga moda transportasi ketika yang digunakan oleh karyawan setelah pulang kantor.

kalau misalnya tadi kan transportasi umum ini bisa ditemukan oleh karyawan setelah pulang kantor

gimana pak pandu
Ya, ini transportasi umum kan ada titik-titik yang cukup berisiko.
Pertama di terminal atau di stasiun.
Ini yang masih ada antrian yang cukup panjang dan mengular gitu kan.
Karena pada jam-jam sibuk itu luar biasa.
Dan ini kalau suasana seperti itu.
Itu.
Kita sangat berisiko.
Dua, kita melihat juga frekuensi.
Frekuensinya itu harus banyak sekali.
Kalau perlu setiap berapa menit, 5 menit sudah ada kereta yang ngalir terus gitu.
Ini kurangi antrian.
Dan juga dibatasi penumpang di dalamnya.
Dan kemudian sering kali pas pertemuan antara yang turun dan yang naik itu juga harus.
Kalau lihat suasananya sih, saya menganggap masih berisiko.
masih tinggi ya
Berisiko apakah tinggi atau moderat.
Tapi kalau belum diatur, saya bilang risikonya tinggi.
Dr. Jaka, Anda juga satu suarakah dengan Pak Pandu?
Ini masih tinggi transportasi umum?
Menurut saya tinggi ya.
Ini salah satu hal yang sangat susah diatur.
Apalagi bila kita membahas misalnya kereta gitu ya.
Di masyarakat Jakarta umumnya itu tinggalnya bahkan di luar Jakarta.
Jadi jumlah populasi yang menggunakan kereta itu sangat tinggi.
Sehingga memang akan sangat susah kita modifikasi, apakah itu menggunakan jeda.
Atau misalnya kita atur waktunya.
Karena otomatis kebutuhan kereta pun jumlahnya juga jadi akan meningkat.
Sehingga memang untuk penyebaran ini sangat berisiko.
Apalagi kendaraan umum itu ruangan tertutup.
Tidak ada ventilasi.
Jadi kita nggak bisa buka jendela.
Jadi tekanan tinggi, orang banyak.
Sehingga dosis virus itu akan sangat banyak di dalam kendaraan umum.
Nah, ini menjadi perhatian kita semua.
Jadi memang harus sangat berhati-hati.
Jadi risiko pergerakan orangnya ya, faktor pertimbangannya itu tadi.
Kepatuhan, tingkat risiko waktu menghabiskan.
Prof Amin, di transportasi umum bagaimana Anda melihat?
Ya, saya kira saya sependapat dengan Dr. Pandu dan Dr. Jaka.
Bahkan kami ini sebagai ilustrasi di kantor kami.
Mereka yang menggunakan transportasi umum itu kami beri perhatian khusus.
Artinya ada perlakuan khusus di kantor.
Pertama, kalau mereka tidak bisa menghindari transportasi yang crowded.
Dan tidak ada yang urgent untuk dilakukan di kantor.
Maka kita tidak sarankan mereka untuk datang ke kantor.
Kalau mereka kemudian harus kerumun di dalam satu gerbong atau satu bus atau satu angkot.
Ya, sampai di.
Di kantor mereka berpotensi ya membawa segala macam lah gitu.
Jadi mereka juga harus bisa memahami konsekuensinya.
Kalau mereka sampai di kantor sebaiknya ya harus entah ganti baju atau mandi dan sebagainya.
Up ya, oke.
Jadi risikonya tinggi.
Risikonya tinggi ya. Oke.
Untuk transportasi umum.
Tidak bisa dihindari.
Transportasi umum, tiga ahli kita semua punya suara yang sama.
Masih punya risiko yang tinggi.
Terakhir Bapak-bapak, yaitu tempat wisata.
Jadi kalau kita ngomongin tempat wisata sekarang pelan-pelan nih, mungkin hitungan hari, satu minggu ke depan.
Banyak yang sudah mulai akan kembali beroperasi.
Mulai dari kebun binatang, bahkan Candi Borobudur juga pelan-pelan walaupun baru sebagian saja.
Jadi satu persatu nih.
Tapi banyak yang mengkhawatirkan tempat wisata ya walaupun.
Di tempat terbuka bagaimana kemudian pengawasannya?
Ini masuk dalam risiko yang mana?
Saya ke Pak Pandu dulu.
Tempat wisata bagaimana, Pak Pandu?
Iya, ini pertanyaan yang sungguh sulit.
Karena tempat pariwisata itu ada yang terbuka, ada yang tertutup.
Jadi bagaimana membatasi pengunjung gitu.
Jadi tempat pariwisata apa pun sebenarnya masih berisiko.
Kalau kita tidak bisa membatasi pengunjung.
Jadi sebaiknya diatur pembelian tiket untuk masuk pariwisata itu harus online.
Jadi kita bisa kotakan jumlah pengunjung.
Dan jamnya juga diatur.
Dan juga masuk ke pariwisata itu tidak boleh terlalu lama gitu.
Jadi supaya arus pergerakan manusianya itu lancar dan tidak ada penumpukan.
Nah, ini yang menurut saya.
Kalau para wisata sejarah kayak museum atau Borobudur itu risikonya memang agak moderat ya.
Tapi pariwisata yang banyak mainan anak-anak atau kebun binatang itu masih bersiko tinggi.
Ini yang menurut saya pilihannya adalah tempat pariwisata yang mana.
Kalau para wisata yang masih memungkinkan ada antrian atau ada penumpukan orang ya tinggi.
Kalau theme park gimana, Pak Pandu?
Kalau saya suruh nilai apakah tinggi atau rendah, ya tidak tinggi atau rendah.
Oke, sedang ya.
Ke Dr. Jaka.
Saya ke Dokter Jaka.
Gimana dok kalau misalnya soal tempat wisata?
Ya, ini kan ada yang indoor, ada yang outdoor.
Idealnya akan seperti apa?
Ya, menurut saya resiko tinggi ya Mbak ya.
Balik lagi perilaku masyarakat Indonesia pada umumnya.
Akan sulit dipantau satu persatu.
Apalagi biasa di tempat wisata itu menjadi ajang yang berkumpul, bergerombol dan banyak anak-anak.
Nah, sehingga memang akan kontak, risiko penularan kontak dan airborne itu menjadi cukup beresiko.
Berbeda mungkin dengan negara lain yang bisa diatur.
Kemudian apa namanya, jumlah orang yang masuk.
Kemudian jumlah orang bergerombol diatur gitu ya.
Namun menurut saya.
Khususnya di Indonesia ini sulit sehingga masuk ke resiko tinggi.
Oke, masuk ke risiko tinggi.
Terakhir, Prof Amin.
Bagaimana dengan tempat wisata?
Ya, tentunya kalau tempat wisata yang private, ya mungkin aman-aman saja ya.
Tapi itu tidak untuk umum ya.
Nah, kalau saya bicara tempat wisata yang terbuka untuk umum.
Nah, itu saat ini.
Mereka sebenarnya sudah haus juga, sudah kangen juga untuk masuk ke tempat-tempat wisata.
Dan begitu dibuka pasti minatnya akan banyak.
Dan kalau misalnya kita batasi.
Misalnya ada ini kayak foto saat ini ya.
Akuarium yang ada dalam gedung.
Nah, kita tidak diinformasi sebelumnya bahwa ada pembatasan atau jam dan sebagainya.
Masyarakat datang tapi tiba-tiba harus ada pembatasan.
Harus menunggu mungkin 2 jam berikutnya.
Nah, di dalam tempat wisatanya sendiri mungkin bisa terkendali.
Artinya bisa sedikit jumlahnya.
Tetapi yang antri di luar.
Itu kita mesti pertimbangkan.
Mereka pasti juga akan semakin.

Makin banyak ya.
Jadi.
Biasanya tempat wisata itu tidak berdiri sendiri.
Kita mesti melihat antrian sebelumnya.
Transportasi sebelumnya dan sesudahnya.
Jadi ada keterkaitan ya. Tempat-tempat Terkait sebagai pendukungnya.
Jadi misalnya tempat wisata.
Orang datang ke sana jarang yang pakai kendaraan pribadi.
Atau pakai bus besar.
Itu juga harus kita perhatikan.
Jadi saya kira pertimbangannya tidak hanya tempat wisata itu berdiri sendiri.
Tetapi semua yang dengan kegiatan wisata itu harus diperhatikan ya.
Jadi transportasi, kemudian.
Jadi ada di level sedang ya?
Restorannya dan sebagainya.
Sedang ke arah tinggi juga untuk beberapa tempat.
Jadi relatif sedang ke tinggi ya.
Bapak-bapak, terima kasih sekali untuk penilaiannya.
Bagaimana ketika ruang publik ini yang sudah dibuka.
Baik yang sudah dibuka atau akan dibuka.
Tingkat risikonya akan seperti apa.
Mungkin juga pembukaan-pembukaan ini harusnya juga mengundang ahli-ahli semacam ini.
Sehingga biar jelas nantinya.
Bagaimana risikonya, pengawasannya, pengaturannya seperti apa.
Waktu kita sangat terbatas.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Dr. Jaka Pradipta.
Kemudian Pak Pandu Riono.
Dan juga Prof Amin Subandrio.
Atas waktunya di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terima kasih, selamat malam.
Dan usai jeda kami kembali dengan informasi lain.
Ini ada pandemi yang banyak menguras energi.
Termasuk rasa stres, kemudian depresi.
Ada Chanyeol EXO dan Lee Sun Hee yang memberikan support kepada orang-orang.
Yang mengalami depresi khususnya selama pandemi.
Melalui tajuk Anda.
Selengkapnya usai jeda.